Pavilion sebelah udah dikontrakin orang?
Udah, Kak. Namanya Mita.
Dan dia sama anaknya, Kak.
Tapi harga spesial ya, Kak.
Soalnya tuh aku kasihan sama dia, Kak.
Jadi itu dia kayaknya baru datang ke Jakarta deh, Kak.
Ya daripada kosong juga kan pavilionnya.
Kamu kenal sama Mita?
Kenal di mana?
Nggak juga sih, Kak.
Jadi waktu itu aku ketemu sekali sama dia di Terminal Ciamis.
Aku ngurus tanah papa waktu itu.
Kakak tahu nggak, Kak? Bisa yang
Milo, ini udah berapa kali mamanya bilang.
Kalau bayi itu belum tentu anaknya Arvino.
Diandra, Mama nggak mau tahu.
Kamu bilang sama papa ya, kalau memang tidak membutuhkan mama, tidak jadi masalah untuk mama.
Mama nggak mau pulang sekarang ke rumah itu.
Ini semua gara-gara kamu yang terlalu membesar-besarkan soal Mita.
Kamu lihat kan Mama jadi sedih.
Nah, sekarang.
Ngontrak. Bubuk sama Biksupi. Nggak apa-apa deh.
Daripada kosong.
Anak cakep, anak ganteng, besok gede jadi dokter, apa jadi jenderal? Ayo, pilih mana?
Tang ting tang ting tung tang tang ting tang ting tung ting tang ting tung tang tang ting tang ting tung tang ting tung tang tang tang ting tang ting tung ting tang ting tung. Iya ya Vino, sama Bisupi ya, nggak boleh rewel. Julie.
Culik karyawan barunya Milo. Neng Mita, jangan khawatir. Bi Supi tanggung jawab kok.
Mita. Kasihan Neng Mita, masih muda, cantik, sudah jadi janda. Jadi Juli ini Mita.
Ditinggal meninggal sama suaminya kecelakaan bis.
Perempuan yang selama ini dicari sama Milo dan keluarganya.
Sing tabah, sing tawakal. Biar bisa gedein ini Mas Vino sampai gede, biar sehat.
Walafiat. Tapi ngapain Mita itu nyamar jadi Juli di kantornya Milo?
dan kira kira terus terang aja sama
Tapi ngapain Mita itu nyamar jadi Juli di kantornya Milo?
Dan kenapa dia nggak terus terang aja sama
Mas Wisnu sama kakaknya, maksud bibi mbaknya, terkenal kok suka membaca berita di TV.
Kalau Bapak sudah pensiun, tapi punya usaha di luar.
Sekarang sedang keluar kota sama ibu.
Nanti kalau mereka udah pulang, kasih tahu saya ya, Bi.
Saya mau kasih bingkisan ucapan terima kasih, sekalian memperkenalkan diri sama Bapak dan Ibu.
Sopan santunnya gede.
Bibi doain biar nanti dapat jodoh lagi yang terbaik.
Ya, Neng ya.
Ya Tuhan, maafkan aku.
Aku gak bisa lagi berhenti berbohong sampai Vino bisa kembali ke keluarganya Om Prayoga.
aku mau pergi ke rumah sekarang ayo
aku mau pergi ke rumah sekarang
Kak, makanya kakak jangan banyak mikirin kerjaan, Kak.
Jadinya stres kan kayak gini.
Nu, pavilion sebelah udah dikontrakin orang?
Udah, Kak. Namanya Mita.
Dan dia sama anaknya.
Tapi harga spesial ya, Kak.
Soalnya tuh aku kasihan sama dia, Kak.
Jadi itu dia kayaknya baru datang ke Jakarta deh, Kak.
Ya daripada kosong juga kan pavilionnya.
Kamu kenal sama Mita?
Kenal di mana?
Nggak juga sih, Kak.
Jadi waktu itu aku ketemu sekali sama dia di Terminal Ciamis.
Aku ngurus tanah papa waktu itu.
Kakak tahu nggak, Kak?
Bis yang ditumpangi dia sama suaminya itu kecelakaan.
Suaminya meninggal, Kak.
Kak, coba deh kakak bayangin.
Seandainya waktu itu aku ada di bis itu, Kak.
Mungkin sekarang aku nggak ada di sini, Kak.
Yaudah, Kak, aku kenalin sama dia yuk.
Ternyata Juli beneran Mita, istri almarhum Arvino.
mereka tuh sama sama sama
Kak.
Kakak kok malah diem aja sih, Kak?
Mau aku kenalin nggak?
Jangan sekarang ya.
Kakak juga capek banget.
Lagian kan kamu yang in charge soal rumah, ya kan?
Sesuai dengan perjanjian sama papa mama.
Aku kan tinggal terima beres aja.
Ya, tapi kan nggak ada salahnya, Kak, kalau kenalan.
Siapa tahu bisa saling bantu kan, Kak?
Ya, Nu, kakak juga jarang di rumah lah.
Yaudah, kakak mau istirahat dulu ya.
Yaudah deh, kalau gitu aku keluar dulu, Kak, ya.
Mama tuh dianggap apa sih sama papa kamu?
Semua omongan Mama, semua yang Mama inginkan.
Tuh gak ada yang diturutin sama papa.
Aku tahu Mama lagi emosi.
Tapi kalau marah begini juga nggak menyelesaikan masalah, Ma.
Di, selama ini Mama itu diam-diam sudah menjauhkan Papa dari Arvino.
Supaya hartanya tuh nggak jatuh semua ke Arvino.
Dengan kematian Arvino, Mama tuh udah cukup dengan pura-pura shock.
Tapi apa yang terjadi?
Perempuan sialan itu datang dan masuk ke keluarga kita.
Dan yang bikin runyam siapa? Papa kamu sendiri.
Sekarang saatnya Mama itu memberi pelajaran untuk Papa.
Saatnya bagi papa tuh memilih antara mama.
Atau yang dibilang cucu?
Cucu yang gak jelas asal-usulnya.
Mama bercanda kan, Ma?
Ma.

mama yang biasa ya
Gimana kalau ternyata Vino itu anaknya Arvino dan Mita?
Mama nggak peduli apa pun resikonya.
Sejauh Papa tidak tahu dan sejauh Papa tidak mempercayai hal ini.
Karena Milo dan Papa itu nggak jauh beda, sama.
Iya, tapi Mama mau tinggal di mana malam ini?
Mama mau nginep di rumah saudara. Hah?
Yang ada, Mama cuma akan jadi bahan omongan.
Kalau Mama ke hotel, terus ketemu klien-klien Papa, Mama sendiri yang malu.
Kamu bantu mikir dong, sayang.
Dalam keadaan seperti ini, Mama nggak mungkin pulang.
Karena kalau mama pulang, papa kamu tuh bisa segini nih kepalanya.
Bisa jadi besar. Mama nggak mau itu.
sampai jumpa lagi